Aku nggak tahu namanya, aku lupa.
Atau gini aja, kita cari suster yuk.
Suster tahu kok nama papanya Jessy.
Iya, Mbak Elsa, ada apa?
Kalau nama papanya Jessy itu siapa ya?
Kenapa ketawa-tawa tadi?
Seneng aja aku.
Kayak dulu, Mas.
kayaknya kita pernah foto kayak gini juga
pernah ga tau jadi
Pose lagi yuk.
Saya kamar mandi dulu bentar.
Bentar, bentar, kamar mandi dulu.
Mas Al lagi latihan, ada-ada aja.
Sakit perut lagi dia.
Ya Allah, Din, Din.
Kecapean sendiri kan.
Udah tahu lagi sakit.
Masih pakai foto.
Selamat tidur.
Tadi habis latihan.
Aduh, semangat sekali.
Pakai latihan segala. Nggak tahu tuh heran aku tuh.
Aduh, so cute ya Andin tuh, semangat sekali dia buat maternity shoot besok.
Sampai latihan segala, serius di latihan.
Serius, Ma. Gak ngerti juga aku.
Orang tinggal foto pakai latihan segala.
Katanya supaya besok kalau foto udah tahu gayanya apa.
Ya bagus juga sih pakai latihan.
Tapi besok pas lagi foto kamu harus sabar ya.
Soalnya kan memang ya namanya juga photoshoot.
Kamu harus sabar, turutin aja kemauannya Andin ya.
Jangan buru-buru pengen selesai.
Good. Udah makan.
Tapi besok selesai foto.
Itu.
Ketemu sama mantan HRD di perusahaan papa.
Jadi besok dia mau ngasih data-datanya Jessica.
Semoga kalau data-data itu bisa kita pegang, kita bisa tahu keluarganya siapa.
Hope so ya, Mama juga ingin tahu sekali keluarga Jessica siapa.
Jadi biar semuanya bisa jelas.
Aduh, aku kok jadi nggak tenang gini yo.
Gimana kalau Pak Irfan balik lagi?
Ya Allah Gusti.
Aku perhatiin dari tadi mama ngeliat ke arah pintu terus.
Mau nemuin siapa sih?
Mama tuh nungguin dokter, kok dari tadi nggak datang-datang sih?
Soalnya kan mama mau tahu hasil CT scan kamu itu gimana.
Penasaran Mama Ren.
Mama tenang aja.
Nih aku aja baik-baik aja kok.
Insya Allah berarti hasilnya baik baik aja nanti.
Ya, istirahat kamu.
Gimana keadaannya Pak Randy?
Syukur alhamdulillah. Saya cek dulu infusnya ya.
Saya mau tanya, telepon ini bisa digunakan untuk di luar rumah sakit kan?
Oh, bisa kok, Pak.
Untuk interlokal dan HP juga bisa.
Terima kasih ya.
Sama-sama. Saya permisi ya.
Terima kasih, Sus.
Udah selesai ya? Iya.
Sekitar 10 hari kerja.
Ya, oke. Makasih banyak ya, Mas.
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Sayang, aku seneng banget deh.
Pasti hasil fotonya bagus-bagus semua.
Oh ya, aku pengen nanya sesuatu sama kamu.
Tadi kamu bilang.
Kalau Jesse itu tunangannya Randy.
Apa itu berarti?
Randy sering main ke sini?
Enggak pernah.
Jessy tuh di sini selalu mikirin Randy.
Tapi Randy gak pernah datang ke sini.
Emang dasarnya cowok brengsek.
Sekarang lihat aja.
Randy malah selingkuh kan sama asisten kamu.
Jahat banget kan dia?
Oh iya sayang, kamu udah cari tahu belum Jessy di mana?
Soalnya aku sama Neneng udah kangen banget loh sama dia.
Aku belum sempat cari.
Karena aku kan gak punya alamatnya.
Memang kamu tahu dia tinggal di mana kalau di Jakarta?
Enggak, aku nggak tahu, sayang.
Kalau gitu mungkin kamu tahu.
Nama keluarganya Jesse mungkin.
Mamanya atau papanya.
Oh, kalau papanya itu namanya Ir.
Aku nggak tahu namanya, aku lupa.
Atau gini aja, kita cari suster yuk.
Suster tahu kok nama papanya Jesse. Yuk. Ayo. Sus. Iya, Mbak Elsa, ada apa? Iya, saya